Satgas COVID-19 Riau mencatat jumlah terkonfirmasi COVID-19 sepanjang 19 Mei 2021 mendekati angka 15.000 kasus.
Peningkatan kasus COVID-19 pada bulan Mei 2021 ini disebut tertinggi sejak Provinsi Riau dilanda pandemi COVID-19.
Kasus tertinggi sebelumnya terjadi pada periode Oktober 2020 sebanyak 7.000 kasus.
Kemudian pada April 2021 sebanyak 9.000 kasus.
Pada hari Rabu 26 Mei 2021, Provinsi Riau bahkan berada pada peringkat satu nasional penyebaran harian COVID-19 dengan kematian 27 pasien.
Sedangkan pada hari Kamis 27 Mei 2021, jumlah kasus harian terkonfirmasi COVID-19 Riau kembali meningkat mencapai 811 kasus, dengan angka kematian sebanyak 14 kasus.
Angka penyebaran harian COVID-19 Riau yang hanya memiliki 6 juta populasi penduduk ini justru melampaui dua provinsi besar padat penduduk.
Yaitu Jawa Barat.
Dengan 660 kasus. Satgas COVID-19 Riau sudah memprediksi adanya peningkatan kasus COVID-19 pasca Idul Fitri 1442 Hijriah yang berasal dari klaster keluarga.
Sepanjang bulan Mei, Satgas COVID-19 Riau mencatat rekor jumlah pasien meninggal lebih dari 300 orang.
Keterisian ruang isolasi rumah sakit besar di Pekanbaru mencapai 80% dengan keterisian ruang ICU mencapai 100%.
Membludaknya pasien COVID-19 di rumah sakit besar karena harus menerima rujukan dari rumah sakit di
keterisian ruang isolasi rumah sakit besar di riau mencapai delapan puluh persen dengan keterisian ruang icu mencapai delapan puluh persen
keterisian ruang isolasi rumah sakit besar di riau mencapai delapan puluh persen dengan keterisian ruang icu mencapai delapan puluh persen
keterisian ruang isolasi rumah sakit besar di riau mencapai delapan puluh persen dengan keterisian ruang icu mencapai delapan puluh persen
keterisian ruang isolasi rumah sakit besar di riau mencapai delapan puluh persen dengan keterisian ruang icu mencapai delapan puluh persen
Riau yang terkonfirmasi COVID-19 diminta segera mendatangi rumah isolasi tersebut guna mencegah penyebaran COVID-19.
Riano Fitra, Pekanbaru, Riau.